Kayaknya Mbaknya Ian beneran tergila-gila sama lo deh.
Oh, nggak like gua.
Yan, semua gara-gara lu nih.
Kenapa jadi panjang kayak gini urusannya?
Malu kayak beneran naksir sama gue nih, Yan.
Nggak like gua, nggak like.
Ternyata ada cewek.
Kabarnya yang busuk itu mulut nyokap lo, bukan gue.
Tolongin, tolongin, tolongin.
gak apa apa ian
gak apa apa ian
Di sini ada yang tahu kejadiannya?
Jadi gini, Mas.
Tadi ada orang kebut-kebutan pakai motor.
Terus dia nabrak orang ini.
Tapi dia berhasil kabur.
Ciri-cirinya dia pakai motor merah.
Dan kalau nggak salah peleknya warna hijau.
Iya, benar itu.
Udah nggak salah lagi ini, Boy.
Ini kerjaan si Boy nih.
Anda mengenalnya?
Anda mengenalnya?
Ya, saya kenal.
Boy itu anggota klub anak jalanan.
Bisa saya minta informasi lebih banyak kalau begitu?
Dia suka kebut-kebutan di jalan.
Suka ncelakain orang.
Apalagi jalan ini kan banyak lewatin orang kan. Ya.
Hari ini teman saya.
Besok siapa lagi kita nggak tahu.
Seenaknya aja dia bawa motor.
Orang kayak gitu harus kita kasih pelajaran.
Orang kayak gitu kita harus kasih pelajaran buat dia.
Biar dia nggak seenaknya lagi di jalan.
Kamu gak apa-apa kan?
Loh, kok nanya kayak gitu, Ref?
Ya soalnya tadi tuh feeling aku gak enak aja.
Aku takutnya kamu kenapa-napa di jalan.
Ternyata batin kamu sama aku kuat juga ya.
Boy, aku tuh lagi serius ya.
Aku tuh gak bercanda.
Kamu jawab pertanyaan aku deh.
Tadi kamu gak apa-apa kan?
Iya, aku gak apa-apa.
Cuman tadi sih aku sempat dikejar kejar sama Alex.
Cuman aku bisa menghindar.
Dan habis itu.
Ada orang jatuh ketabrak.
Terus aku cuman liatin doang sih dia jatuh.
Habis itu aku pergi.
Bukan karena kamu yang nyenggol kan?
Nah, itu dia, Ref.
Aku tadi ngeliat.
Apa ya, aku tuh gak nabrak dia loh.
Tiba-tiba dia cuman jatuh gitu kayak.
Terus aku ngeliat dia baik baik aja kok, gak kenapa kenapa.
Jadi aku pergi.
Soalnya kalau aku samperin orang yang jatuh itu.
Pasti aku bakal berantem sama Alex dan temen temennya.
Berarti benar ya kata papi aku, Boy.
Kayaknya Alex tuh emang punya rencana gak bagus deh buat kamu.
Dia tuh betul-betul pengen gagalin kamu buat ikut kontes cewek cowok oke itu.
Yang penting kamu selalu berdoa buat aku ya.
Yaudah kalau gitu kita berangkat yuk ke sekolah.
Ntar telat lagi loh.
Ini buat kalian semua.
Beritanya kapan diterbitkan?
Saat ini juga akan saya terbitkan.
Bagus. Lebih cepat lebih baik.
Oke, kalau begitu.
Saya tinggal dulu.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Kalian lakuin yang terbaik.
Nggak percuma gue terima kalian di Black Cobra.
Tapi ini belum selesai.
Masih ada tugas yang harus kalian selesaikan.
Kok gue jadi takut gini ya?
Yaelah, udahlah.
Lu kan butuh duit banget buat berobat bokap lu.
Nah, sekarang kita udah dapet duitnya.
Tapi apalagi, nggak usah banyak tapi-tapian deh.
Sekarang buru lo kasih duit ini ke nyokap lo ya.
Ya, gak usah ribet lah.
Wah, si Dado tuh sama Megan.
Nah, gitu dong, Do.
Lo tuh kalau emang care sama Megan, tiap hari dianterin ke sekolah.
Gak kasian cewek lu sendirian mulu ke sekolah.
Juga maunya setiap hari kali nganterin Megan ke sekolah.
Tapi lo tau sendiri, cewek gue orangnya mandiri.
Makanya dia kadang-kadang suka bawa motor sendiri.
Oh, kayak independen gitu ya?
Lagian kan kasian juga si Dado.
Abis nganterin gue, dia harus buru-buru ke sekolah juga.
Buat kamu mau.
Nomornya mirip banget.
Bentar ya. Angkat aja.
Ini ayah Romleh, maknya Ian.
Tapi kenapa nomor-nomornya baru ya?
Iya, ayah sengaja beli nomor baru khusus buat telepon Pak Deddy.
Tapi ada urusan apa ya, Mbak ya?
Kayaknya urusan kita udah selesai semua deh.
Ya ampun, kok manggil emak lagi sih?
Panggil aja Rom, Romleh.
Iya, begini nih Pak Deddy.
Aye nih lagi bikin sarapan banyakan dikit.
Buat nganterin ke kos-kosannya Pak Deddy.
Jangan, jangan, jangan.
Karena saya harus ada meeting.
Saya mau ke Kemang.
Saya mau ke Kemang. Saya mau cek tanah.
Ya, tahu kan saya mau bikin restoran baru.
Kebetulan dong, Pak Deddy.
Kalau gitu ayo ke sono ya.
Kita ketemuan di sono ya, Pak Deddy ya.
Kayaknya Mbak Yayan beneran tergila-gila sama lo deh.
Yan, semua gara-gara lu nih.
Kenapa jadi panjang kayak gini urusannya?
Malu kayak beneran naksir sama gue nih, Yan.
Lu kenapa jadi ikutan ngatain, Mel?
Gue nih kayak gini cuma gara-gara nolongin lu berdua nih.
Karena hubungan lu berdua.
Udah ngasih sarapan gue omelan elu.
Ogah gue punya bapak kayak lu.
Gue juga ogah punya anak kayak lu.
Kan lo gak suka nih ya sama maknya Ian.
Jadi biar emaknya Ian gak ngejar-ngejar lo lagi.
Mendingan lo bilang aja sama mamanya Ian kalau lo tuh udah punya pacar.
Lo tuh udah serius sama pacar lo.
Jadi biar dia gak ngejar-ngejar lo lagi kan? Ya kan?
Iya deh, emang kenyataannya lu udah punya pacar kan si Megan.
Lu tinggal bilang aja kalau lu tuh udah punya pacar namanya Megan.
Sekarang telepon deh emak gue, lu bilang.
Yang mau Dado.
Banget sama lu nih.
Sabar dikit ya.
Ayah baru mau jalan.
Bukan masalah itu, Bu.
Lagian juga saya nggak mau buru-buru.
Begini, maksud saya menelpon Ibu.
Itu saya pengen kasih tahu.